Sebelum atau sesudah mendaki Kawah Ijen, harus mampir dulu ke desa wisata Taman Sari.
Sambil menikmati mata air pegunungan yang jernih dan segar.
Meskipun musim kemarau, air kolam pemandian Sendang Seruni tidak surut.
Desa wisata Taman Sari adalah desa terakhir yang dilewati sebelum wisatawan menuju Kawah Ijen.
Berada di bagian barat Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur.
Tepatnya di Kecamatan Licin, Desa Taman Sari berjarak 17 km atau sekitar 30 menit perjalanan dari pusat kota.
Sementara jarak dari Bandara Internasional Banyuwangi sekitar 35 km atau 1 jam perjalanan.
Sendang Seruni menurut nenek moyang dulunya adalah sumber mata air yang disebut Sumber Seruni.
Di area tersebut terdapat 7 sumber mata air jernih yang menyatu.
Konon pernah dibuat mandi para bidadari.
Sehingga masyarakat suku Osing setempat menyebutnya dengan nama Sendang.
Sementara di sekitar sumber mata air terdapat banyak tanaman bunga.
Maka masyarakat menyebutnya tanaman bunga seruni.
Masyarakat pun meyakini air Sendang Seruni bisa membuat awet muda dan mampu mengurangi penyakit dalam serta rasa capek.
Pengunjung bisa menikmati wisata alam Sendang Seruni mulai pukul 8 pagi hingga 4 sore.
Dengan harga tiket masuk hanya Rp5.000.
Berwisata ke Desa Taman Sari tentu harus menerapkan protokol kesehatan.
Selain menikmati kesegaran airnya, wisatawan pun bisa mendapat edukasi tentang Sendang Seruni dengan melakukan scan barcode.
Aktivitas pariwisata di Desa Taman Sari berbasis digital.
Warga pun mengelola sepenuhnya dan mempromosikan desa ini secara daring hingga mendapat predikat Smart Village dari pemerintah Kabupaten Banyuwangi pada 2000.
Itu didapat dari predikat itu.
Dari pemerintah daerah juga karena kita ini dituntut oleh perkembangan waktu dan zaman, juga era milenial.
Jadi pelayanan masyarakat yang ada di sini berbasis mandiri atau berbasis IT.
Di sini semuanya kegiatan-kegiatan kita dalam hal pelayanan itu sudah merupakan kegiatan yang berbasis online.
Selama beberapa tahun berkembangnya sektor pariwisata di desa ini,
Pendapatan asli desa meningkat tajam.
Kegiatan ekonomi masyarakat pun tak hanya bertumpu pada pertanian dan peternakan.
Desa Taman Sari telah siap menerima kembali kunjungan wisatawan menyambut sektor wisata yang kembali bergairah.
Kalau mau mengenal seni budaya Banyuwangi, Taman Gandrung Terakota lah salah satu tempatnya.
Situs ini dibangun sebagai upaya merawat dan meruat salah satu identitas Banyuwangi, yaitu tari gandrung.
Bermula sebagai tari persembahan dari masyarakat agraris kepada Dewi Sri.
Yang juga dikenal sebagai Dewi Kesuburan atau Dewi Padi.
Tari Gandrung kemudian menjadi tari pergaulan dan menjadi salah satu ikon kesenian Banyuwangi.
Seusai panen, masyarakat petani terbiasa bersuka cita menari, menyanyi sebagai wujud rasa syukur atas.

Bertolak dari kisah itu, di kawasan persawahan ini dibangun situs Taman Gandrung Terakota.
Berupa ratusan patung terakota berwujud penari gandrung.
Di dalam taman pun terdapat galeri seni untuk para seniman Banyuwangi memamerkan karya-karyanya.
Lukisan yang dipamerkan mayoritas mengenai penari gandrung dan alam Banyuwangi.
Selain itu juga terdapat amfiteater terbuka untuk pertunjukan kesenian berjadwal dengan kapasitas sekitar 700 orang.
Jika kondisi membaik harus ya berkunjung ke sini karena dalam paket wisata kita bisa menyaksikan secara langsung pertunjukan tari gandrung.
Kemudian sebulan sekali juga ada pertunjukan sendratari Meras Gandrung.
Udaranya sejuk dan ada pemandangan sawah serta patung gandrung.
Setelah berkeliling taman, ada kuliner sate GT dan hot lava chocolate yang menggoda untuk dicoba.
GT adalah singkatan dari Gandrung Terakota.
Ada belasan jenis sate, baik daerah asal maupun jenis dagingnya.
Jika ingin menginap tanpa khawatir terlambat ke Kawah Ijen, ada 56 homestay di Desa Taman Sari.
Bisa juga beristirahat di sini setelah lelah.
Lelah mendaki Kawah Ijen dengan harga mulai 150 hingga 500 ribu rupiah per malam.
Homestay homestay ini telah menerapkan protokol kesehatan dan menawarkan berbagai nuansa seperti dinding yang dilapisi anyaman bambu.
Tak hanya Smart Village, Desa Taman Sari pun dijuluki desa dengan sejuta pohon kopi.
Total luas lahan perkebunan kopi di sini mencapai 750 hektare.
Jumlah produksinya melimpah dan menjadi salah satu desa penghasil kopi terbaik di Banyuwangi.
Secara geografis, letak wilayah Taman Sari dekat dengan laut dan gunung.
Saat pagi hari, tanaman kopi mendapat hembusan udara dari laut yang mengandung garam.
Sementara pada malam hari mendapat hembusan udara dari Gunung Ijen dengan tingkat keasaman yang cukup tinggi.
Jenis kopi andalan Taman Sari adalah Robusta dan Excelsa.
Salah satu petani muda merawat potensi kopi di desanya untuk kemudian dipasarkan.
Per tahun terdapat puluhan ton kopi yang diolah.
Segala proses pengolahan kopi mampu membuka lapangan pekerjaan baru.
Selain itu, proses mulai dari menanam, memanen, menyangrai, hingga menikmati kopi juga bisa dicoba wisatawan melalui paket edukasi.
Pemasaran produk kopi dilakukan secara daring, mulai harga 20 hingga 250 ribu rupiah.
Membantu sekali. Membantunya gimana, Mas?
Membantunya kita bisa kirim apa namanya yang awalnya mereka itu cari jalan-jalan seperti itu.
Mungkin seperti itu. Berapa banyak yang
Untuk per bulan kita.
Selain penghasil kopi, belerang pun menjadi sumber daya yang melimpah di Desa Taman Sari.
Belerang dari Kawah Ijen diolah secara manual untuk dikirim ke pabrik kosmetik, obat-obatan, gula, dan misiu.
Sebelum meninggalkan desa wisata Taman Sari,
Ada lagi oleh-oleh yang bisa dibeli, yaitu keripik singkong.
Mulai harga 6 hingga 16 ribu rupiah.
Ada pula kerajinan kendang yang terjual hingga Pulau Kalimantan.
Kendang yang berbahan kulit sapi lokal ini dijual sekitar 1 juta rupiah.
Bagi yang ingin membeli harus memesannya terlebih dulu karena proses pembuatan kendang memakan waktu sekitar satu minggu.
Kontribusi Anda beli kreatif lokal turut membantu perekonomian masyarakat.
Sekaligus bangga buatan Indonesia.
Pesona keindahan alam dan budaya Indonesia tak ada duanya.
Saat kebiasaan baru dimulai, berwisatalah di Indonesia aja.
Seperti di sini, di Desa Wisata Taman Sari. Terima kasih Anda telah menyaksikan special segmen di Indonesia Aja. In association with.